Gak peduli. Lo tuh emang cemen. Rebutan cewek sama Mondi aja lo kalah.
Gue tahu, Kal. Kalau masih cinta sama
sumpah gue gak bawa mobil kita nepek adriana
Semua bakal gue tekam. Awas ya.
Daripada nanti dia lepas-lepas, mendingan kita.
Cintanya, iya.
Kan Adrian.

Kita nebeng Adriana. Yuk.
Bill, Bill. Ini tantenya udah nungguin nih. Itu kasih tante. Tante bayarin ya. Ayo cepetan. Oh, segini mah.
Ya, tante ya.
Kan baik, ih.
Kewajiban.
Pegang. Ih, pegang. Pegang, pegang. Eh, pegang, pegang lagi. Pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang. Ayo, Tante. Jangan nggak usah lama-lama.
Aduh, jangan sok seksi deh.
Tante. Yuk.
Cantik.
Sampai deh kita di kantor suami tersayang lo.
Lu jangan sampai bilang ke papinya Reva ya kalau kita yang ngerjain lu.
Kalau lu berani bilang, abis lu.
Gue jawab dia juga.
Gak boleh dicopot.
Ih, orang gue gatel rambut.
Gue.
iya jauh banget
Cari taksi dulu, taksi dulu.
Beb, kok kamu gak gentle banget sih, Beb?
Ya, silakan.
Up.
aku harus cari adriana
Dia pasti nginap di hotel.
Karena nggak mungkin dia tidur di jalan.
Rumah mamanya kan nggak ada.
Aku akan cari di hotel mana pun.
Hotel yang aku tahu.
Kok penampilannya kayak gitu?
Duduk, duduk, duduk, sayang. Duduk, duduk dulu, sayang.
Siapa yang berani bikin penampilan kamu berubah jadi kayak gini, sayang?
Kamu kasih tahu Mas.
Siapa yang sudah membuat penampilan kamu kayak gini?
Mas gak terima.
Mas akan balas perlakuan orang itu sama kamu.
Kamu kasih tahu.
Kasih tahu Mas, Mas.
Mas nggak rela.
Orang yang udah bikin aku kayak begini.
Nih rambut aku begini.
Orang itu adalah.
Rambut aku rontok gara-gara.
Mas nggak ngerti lagi soal rambut.
Ya udah kamu rapiin dulu.
Gak usah, Mas.
Nggak usah, Mas.
Jung jung jung gitu. Iya, gara-gara dia pakai helm jadi ketutup. Itu lagi kalau di
Lu nggak pernah apa lihat dia di TV apa di itu mah?
Gara-gara road race kemarin.
Nama mereka langsung melejit.
Kita buat jangan sampai mereka itu kenal banyak orang.
Dipuji banyak orang.
Gue masih penasaran sama tuh anak.
Dan gue dendam sama mereka.
Tapi saat ini kita nggak punya kekuatan.
Untuk ngadepin mereka semua.
Kekuatan kita masih belum cukup.
Tapi gue ada strategi.
Lu lihat si Ivan.
Dia itu sepupunya Mondi.
Gue ada tugas buat lo.
Lu tuh gak pantas jadi ketua AJ.
Lo jadi ketua karena lo sabar sama Boy.
Kalau lo berani, lo punya nyali.
Gue tantang lo balapan di sini sama gue.
Lu kejar gua.
Terserah lo mau apaan, Van.
Gue gak peduli.
Rebutan cewek sama Mondi aja lo kalah.
Gue tau, Kal.
Kalau masih cinta sama Raya kan?
tapi raya gak mau sama lo
Mendingan mulai sekarang lo belajar jaga omongan lo.
Lu beruntung lu sepupunya Mondi.
Kalau enggak lu udah abis sama gue.
Udah, lo bilang aja.
Kalau lo takut sama gue, mendingan lo keluar dari klub aja.
Sekarang waktunya pertunjukan, Pak.